Polda Sumatera Barat, Lisda Kenser, dia mengatakan bahwa petugas tentu butuh istirahat.
Tapi ya nggak ada salahnya dong kita.
Sempat bicara dan sebagainya.
Rasa keadilan yang sekarang dirasakan.
Misalnya tidak segera menahan.
Kalau sanksi administratif jadi lemah law enforcement-nya gitu ya. Orang ya udahlah tahun dulu juga begitu, begitu, begitu.

Kemudian menunjukkan sebenarnya trennya positif.
Kita sebut sebagai aksi the lone wolf.
Dan kita bergerak dari Sabang sampai Merauke.
Dari kami Disdik Provinsi, dari Pemprovnya ada Satpol PP, kita telusuri memang anak ini tidak berdomisili di situ.